Mencintai wanita sedalam ini selain kamu.
Saya minta maaf ya. Kalau dulu saya sangat membenci kamu.
Saya sungguh-sungguh minta maaf.
Saya sudah mengira kalau kamu yang sudah membunuh Roy.
Dan membuat mama.
Enggak apa-apa. Aku masih ada.
Kamu ngajakin aku dansa?
Aku masih di tempat ini.
Masih dengan setia menunggu kabarmu.
Masih ingin mendengar suaramu.
Cinta membuatku kuat.
Ku yakin kau tahu.
Tahu.
Cinta.
Walau.
Tanpa kata.
cinta bersama aku
Cinta.
Kamu udah ngajakin aku makan.
Dan sekarang kita.
Udah siap kan?
Untuk cerita sama aku.
Di dunia ini.
Melihatmu dari jauh bersama dia. Walau.
Saya sangat mencintai kamu.
Walau tanpa kata.
Oh, aku merindu.
Ku yakin kau tahu.
Saya belum pernah.
Mencintai wanita sedalam ini selain kamu.
Kau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Kalau dulu saya sangat membenci kamu.
Saya sungguh-sungguh minta maaf.
Saya sudah mengira kalau kamu yang sudah membunuh Roy.
Dan membuat mama.
Dan saya juga.
Dua satpam di klaster Nirwana.
Tempat kamu tinggal dulu.
Memberatkan kamu dalam persidangan.
Allah saya bersumpah.
Bahwa saya telah dan akan.
Memberikan keterangan yang sebenarnya, tidak lain dari yang sebenarnya. Saat kejadian itu, saya bersama
Rekan saya Pak Sodikin melihat Ibu Andin hendak membuang gunting yang dipakai untuk membunuh Roy.
Tapi karena Bu Andin melihat kedatangan saya, Bu Andin langsung menjatuhkan gunting itu.
Demi Allah, saya bersumpah bahwa saya telah dan akan memberikan keterangan.
Tidak lain dari yang sebenarnya.
Pada saat kejadian, saya dan rekan saya Pak Jaja melihat Ibu Andin memegang gunting.
Yang dipakai untuk membunuh almarhum Roy. Lalu Ibu Andin menjatuhkannya.